Lifter muda Indonesia Rahmat Erwin Abdullah berhasil memecahkan rekor SEA Games.
Dalam pertandingan angkat besi putra kelas 73 kg SEA Games 2022.
Dengan hasil ini ia mempersembahkan medali emas ke-53 bagi kontingen Indonesia.
Rahmat Erwin memecahkan rekor melalui angkatan snatch kedua dengan beban 150 kg.
Tak lama berselang pada angkatan snatch berikutnya.
Lifter asal Sulawesi Selatan ini mampu mengangkat beban seberat 155 kg.
Pada angkatan clean and jerk, lifter berusia 21 tahun ini langsung mengangkat beban 180 kg.
Memecahkan rekor SEA Games.
Rahmat kembali memecahkan rekor SEA Games dengan beban seberat 190 kg.
Pada angkatan clean and jerk berikutnya.
Rahmat membawa pulang medali emas meski gagal dalam percobaan melewati rekor Asian.
Asian Senior Records dengan beban seberat 200 kg.
Lifter muda ini mengumpulkan total angkatan 345 kg.
Disusul lifter asal Thailand, Anucha Dongchi dengan 321 kg.
Dan lifter asal Malaysia Muhammad Eri Hidayat dengan 316 kg.